Presiden Joko Widodo hanya melempar senyum saat ditanya kabar dirinya ikut menjembatani pertemuan antara Presiden terpilih Prabowo Subianto dengan Presiden kelima Republik Indonesia Megawati Soekarnoputri.
Sebelumnya kabar tersebut disampaikan Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani yang menyebut Presiden Jokowi mendukung penuh agar Prabowo dan Megawati segera bertemu.
Gerindra bilang Pak Prabowo, Pak Jokowi menginisiasi pertemuan Bu Mega dan Pak Prabowo turut mendorong. Terima kasih, Pak Presiden.